Badan Kepegawaian Negara Rabu ini mengumumkan pembukaan pendaftaran CPNS 2018.
Posisi dibuka dengan formasi 51.271 di instansi pusat.
Yang terdiri atas 76 kementerian atau lembaga dan 186.744 instansi daerah.
Yang tersebar di 526 Pemda.
Hal ini disampaikan Kepala Biro Humas BKN Muhammad Ridwan.
Ia menyebut tahun ini pendaftaran akan dilakukan melalui website milik BKN.
Yakni sscn.bkn.go.id dan mulai dibuka pada 26 September nanti.
Setelah itu akan dilakukan verifikasi administrasi bagi pelamar.
Dan pada 20 Oktober akan diadakan Computer Assisted Test.
Seleksi kompetensi dasar dan seleksi kompetensi bidang.
Pengumuman kelulusan akan disampaikan pada 30 November 2018.
Dalam pembukaan CPNS tahun ini, posisi guru paling banyak dibutuhkan.
Yakni lebih dari 120 ribu orang.
Adapun tenaga kesehatan yang dibutuhkan 60.315 orang.
Jabatan inti di instansi pusat 24.817 orang.
Dan tenaga teknis daerah 30.429 orang.
271 formasi di 76 KM. Kemudian untuk pemerintah daerah ada 186.744 formasi di 525 KM. Dari sisi jenisnya, itu yang paling banyak.
kemudian untuk pemerintah daerah ada satu ratus delapan puluh enam tujuh ratus empat puluh empat formasi di lima ratus dua puluh lima km